Akhirnya bisa nyentuh kasur.
Sayang, kamu kayak seneng banget sih ngeliat kasur.
Iya, kayak udah setahun ninggalin kasur.
Akhirnya bisa tidur lagi di sini.
Pulang ke rumah berarti kita kembali ke seharian kita.
Jadi nggak perform di kafenya Madam Pretty?
Kayaknya nggak mau lagi deh kerja di tempatnya Madam Pretty.
Ya berarti beliin.
Nona mau ke mana lagi?
Udah biarin aja, Div.
Aduh mama eh, masalah eksternal saja belum selesai.
Ini, aduh, malah lagi masalah internal tambah.
Menteri Pertahanan pusing sudah ini.
Eh, ada apaan sih nih?
Itu kok Riva bete gitu?
Ya gitu deh, Riva sama Farel baru aja putus.
Cewek kalau udah putus itu susah banget diajak balikan.
Bukan kemakan omongannya sendiri.
Eh, beta tidak tahu eh. Kamu orang berdua kembar ini.
Hari ini ada makan apa ya?
Semua di komen, semua di komen.
Bisa cepet balik gak sih botol kecap?
AirPods ini tuh pengganti lo, tau gak?
Asal lo tau, botol kecap, doa gue gak pernah putus buat lo.
Jadi lo harus kuat ya.
Lo harus cepat sembuh.
Gue kangen ada yang manggil gue kerupuk kulit lagi.
Ini.
Nanti kalau lo sembuh, kita liburan bareng ya.
Selamat malam semua.
Bapak pingin bertanya kepada kalian semua.
Dan tolong jawab dari hati yang paling dalam dan sejujur-jujurnya.
Bagaimana perasaan kalian menjalani hukuman ini?
Ini bukan holiday. Tapi ini adalah menjalankan hukuman buat kalian.
Terus terang Bapak bilang, sengaja Bapak gabungkan antara IPA dan kelas IPS.
Kadang Bapak juga menjadikan kalian sebagai
merupakan yang paling penting
Enak mana? Ini Bapak tanya ya.
Jangan ada yang bohong.
Enak menjadi kawan atau lawan?
Nah, di akhir serangkaian acara hari ini,
Berharap kalian sadar.
Murid IPA dan IPS.
Di SMA Garuda ini.
Jangan ada lagi.
Antara kelas IPA dan IPS.
Dan nanti kalau sudah kembali.
Bapak nggak mau ada berantem-berantem lagi.
Kalian semua.
Damai itu indah.
Nggak? Ah, tepuk tangan lah kau.
Sekarang kalian boleh istirahat.
Setelah itu makan malam.
Untuk kita pulang.
Kenapa sih, Mas?
Kok belakangan ini kayaknya Mas.
Keuangan di sini gitu.
Kalau memang Mas nggak percaya lagi sama aku.
Bukan begitu, Preti.
Aku cuma penasaran aja sama perkembangan.
Cafe belakangan ini.
Sejak kamu pakai live music di sini.
Kayaknya ada sesuatu yang aneh.
Aneh gimana sih, Mas, menurut aku?
Buktinya rame kan kafe kita.
Ya, pengunjung memang rame.
Dan angkanya selalu naik.
Tapi setelah itu.
Kembali turun lagi seperti semula.
Pengunjung yang datang itu adalah pengunjung fake.
Pengunjung yang fake.
Aku masih belum ngerti nih ya.
Bisa aja kan Preti.
Pengunjung yang datang pada saat Mike perform itu.
Adalah pengunjung yang memang.
Sengaja disuruh untuk Mike datang.
Selama ini nggak sampai kepikiran ke sana loh, Mas.
Kok kamu gak nyadar sih?
Statistik pengunjung selalu naik.
Tapi turun lagi.
Tapi ketika Michelle yang perform,
Pengunjungnya naik perlahan tapi pasti.
Kamu tidak mengganti Michelle.
Dengan penyanyi yang lain.
Aku benar-benar minta maaf untuk itu.

Pada hari itu.
Aku tuh panik banget.
Minta berhenti mendadak.
Dan alternatif lain itu yang menurut aku terbaik.
Ya cuman Mike pada saat itu, Mas.
Lebih baik kamu panggil kembali Michelle.
Untuk menyanyi di cafe ini.
Aku tuh sebenarnya udah berkali-kali.
Bujukin dia untuk nyanyi lagi di sini, Mas.
Tapi tahu sendiri anak itu seenaknya.

Hari ini aja tuh dia gak datang.
Mana dari tadi kita belum lihat mukanya.
Susah banget sih berurusan sama Abah.
Akhirnya bisa nyentuh kasur.
Sayang, kamu kayak seneng banget sih ngeliat.

Kayak udah setahun ninggalin.

Akhirnya bisa tidur lagi di sini.
Pulang ke rumah berarti kita kembali ke seharian kita.
Oh ya El, kamu gimana? Jadi nggak perform di kafenya Madam Pretty?
Cuman gimana ya, El? Kayaknya nggak mau lagi deh kerja di tempatnya Madam Pretty.
Cuman kalau enggak ya berarti beliin.